Kalau memang itu maumu, kau akan mendapatkannya.
Karma itu benar-benar ada.
Bukan hisapan yang
Ke mana pun kita.
Aku
Dendam pertama tuanku sudah terbalas.
Menyenangkan bukan rasanya balas dendam?
Sekarang saatnya tuanku membalas dendam berikutnya.
Kepada Kalasrenggi.
Sekarang katakan padaku.
Apa mantra ilmu karang?
Kalau kau tidak mau mengatakan rahasia mantra ilmu karang.
Aku akan mencabut lidahmu.
Supaya kau tidak bisa membaca mantra itu.
Kalau memang itu maumu.
Kau akan mendapatkannya.
Hahaha.
Harus membela kebenaran.
Bersama orang-orang yang tertindas.
Nyawa jikeun pati.
Memang harus pegang teguh.
Gusti Hyang Widi.
Ger Prabu. Wah, nu teu mungkin di alam dunia ieu.
Bisa jadi, Nger Prabu.
Karma itu benar-benar terjadi, Nger.
Akan mengikuti ke mana pun kita pergi.
Seperti bayangan yang terus menguntit di siang hari ke mana pun kita melangkah.
Ngalir terus nger, ngikutin ke mana kita pergi.
Tapi ada satu hal yang benar-benar penting dan Ger Prabu harus renungkan.
Ger Prabu telah berbuat kesalahan.
Mengangkat putra Raden Surawisesa untuk menjadi raja di Pajajaran.
Memegang mandat dari Dewata Agung.